Nama ibunya Mr. Sergi itu siapa namanya? Iya. Namanya Ibu Ratmini. Oh, nah gimana kalau
Sekarang kita bantuin Mr. Sergei cari bunga. Tapi caranya tuh gimana? Ya, bingung.
Ibu saya adalah orang Indonesia asli. Dulu dia bekerja di TKW di Rusia, lalu menikah.
Dan kemudian pas saya bayi, aku dibawa ke Indonesia dan berpisah sama ayah saya.
Kenapa kamu bisa pisah sama ibu kamu? Ibu saya urus saya sampai balita. Ayahnya menikah sekali.
Lagi dan menjemput dan ambil saya. Lalu saya membesarkan di Rusia dan setelah.
Belasan tahun saya minta izin sama papa saya untuk ketemu sama ibuku.
Sergei. Apa? Terus?
Dia kok kayak ngegerak-gerakin sesuatu ya pakai tangannya.
Aneh banget ya dia.
Kan mau ke toilet.
Dia itu pengennya ya batu-batu sama sarung tangan yang dia punya itu mengeluarkan kekuatan.
Supaya bola itu bisa bergerak ke kanan dan ke kiri.
Padahal kan batu itu bisa punya kekuatan kalau disambitin.
Ke kepala orang benjol tuh.
Apa sih kok nggak fungsi?
Tuh, kamu tadi nggak ada.
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Kenapa sih, Ustadz? Saya ini mau keluarin kekuatan saya.
Jadi gini Sobri ya.
Ustadz Musa yang mulia dasantun ini mau kasih tahu sama kamu ya.
Kalau ini sarung tangan sama batu akik ini nggak punya kekuatan apa apa nih.
Pasrikiti, Asun, Haikal, Indra, dan Lukman itu cuma pura-pura aja.
Mereka tuh acting depan kamu.
seolah olah sarung tangan mereka itu
Sarung tangan ini punya kekuatan yang magis gitu.
Supaya kamu itu nggak mogok makan, ya, nggak mogok sholat, nggak mogok ngaji dan lain sebagainya.
Ini lihat nih.
Nih, ini Sungai Dareh nih.
Ini apa nih batu nih?
Batu bata diamplas nih.
Jadi begini Pak Ustadz.
Beliau ini hendak mencari sarung tangan dan cincinnya.
Beliau ini mengatakan bahwa itu nggak ada kesaktiannya.
Berarti semuanya bohong.
Ibu, ini rumah siapa, Bu?
Ini rumah ibunya Mr. Sergi.
Berarti sebentar lagi nih Mr. Sergi akan ketemu sama ibunya.
Pencarian saya telah selesai sekarang.
Dan saya akan ketemu ibu saya.
Kamu siapa main peluk-peluk aja?
Dia sedang cari ibunya.
Katanya wajah ibunya mirip dengan Ibu Tias.
Anak saya itu cewek semua.
Ibu sudah ingat saya anaknya ibu ya?
Saya ini pengasuh kamu.
Dari kecil sampai balita, saya yang asuh kamu.
Hingga suatu saat kamu tuh diambil sama papa kamu.
Terus dibawa ke Rusia.
Saya udah gak kerja lagi sama ibu kamu.
Jadi sejak saat itu sampai sekarang saya nggak tahu ibu kamu ada di mana.
Sobri dengerin Ustadz Musa yang mulia dasantun ini ya.
Mimpi itu cuma bunga tidur.
Sobri, lagi juga nggak ada yang namanya kekuatan super. Kalau saja ada kekuatan super, Pak D orang.
Pertama yang akan mempergunakan itu. Bener, Pak Ustadz. Gimana, Pak De? Mohon maaf ya, kalau Pak De punya kekuatan.
Super tinggal jadi rendang. Terus terus gulai kambing. Asik asik asik. Bener itu Sobri apa ini bilang sama Pade ya.
Begitu pula dengan Ustadz Musa yang mulia satu ini. Kalau Ustadz punya kekuatan super, ngapain Ustadz?
Capek-capek cari perhatian sama Ustazah Nuyuy. Udah aja tinggal set jadi istri. Kekuatan super itu.
Nggak ada, adanya kekuatan yang nyata. Dari mana kamu bisa memperoleh kekuatan yang nyata? Dari olahraga, bentuk.
Badan kamu supaya bugar, makan makanan yang sehat, mengandung empat sehat lima sempurna. Setelah kamu
Sehat dan kuat, nah kamu tolong orang nih dengan kekuatan yang kamu punya. Tapi kekuatan super itu nggak ada.
Ya suruh diem. Ya. Eh, udah cepet.
Cep, cep, cep, cep. Upi kan anak santri. Kalau anak santri itu harus kasih contoh yang baik, ya.
Jangan begitu, ada makanan harus dimakan. Kan kalau mie kan enaknya lagi anget-anget ya, Pak Ustadz ya, Pak ya. Iya.
Makan, Neng, makan. Kalau Umi nggak dimakan ntar mikiran gede gede gede gede.
Terus taruh ubi yang dimakan sama Emi.
Kalau begitu ngerayunya masa sobri makan mie sih?
Udah Pak Ustadz dah. Saya ke dapur aja lah.
Oh, banget iya deh.
Saya juga mendingan ke ruang guru deh.
Ngapain lah, susah.
Siti maunya Sobri makannya. Minyen ntar nangis mubazir ya.
Nggak usah nengok-nengok.
Ada orang, makan aja dah.
Aduh. Terus ibu saya sekarang berada di mana ya?
Ya, kata orang-orang sih sekali pernah.
Mampir di pasar gitu. Terus katanya jualan batik. Ya, tapi saya juga nggak tahu jualan batik di mana. Dan saya nggak tahu ibu kamu sekarang ada di mana.
Afwan, nama ibunya Mr. Sergi itu siapa namanya?
Oh, nah gimana kalau sekarang kita bantuin Mr. Sergei cari bunga?
Tapi.
Caranya tuh gimana?
Iya, bingung.
Bye.
Ampun, Butet, kamu nih ngagetin aja.
Tahu, suka banget bikin kaget.
Maaf ya, Ayu Lilis. Kan katanya kan pernah lewat di pasar.
Nah, berarti kenapa kita tak cari di pasar aja?
Jangan sekarang. Ya, mending sekarang kita balik ke pesantren dulu.
Terima kasih banyak atas informasinya.
Kita pamit dulu.
Satu. Iya. Sini udah, di situ udah ya, udah pakai lepas lagi. Nah, Haikal.
Ini tolong dijagain jangan sampai ada yang nyabut. Siapa kalau sama Haikal mah aman terkendali.
Betul tuh. Gayanya. Yaudah kalau begitu saya mau nempel lagi tempat lain ya. Awas, hati-hati, jagain, jangan sampai.
Start finish lomba maraton Kelurahan Cimandela. Raih hadiahnya juara 1, piala dan uang.
Tabungan, juara dua piala dan sepatu, juara tiga piala dan tas.